Satu-satunya cara yang tersisa, gue harus bisa dapetin rambut Kava. Tapi gimana caranya? Selama ada Tante Ambar dan Taufan di rumah itu, gue nggak
Bisa masuk ke sana. Enggak, Edo. Mama enggak apa-apa. Tapi tadi Mama tuh pingsan. Dan Edo sangat cemas, Ma. Mama bukan hanya bisa
Pingsan, Do. Mama bisa mati. Kalau kamu terus-terus seperti ini. Belum cukup kamu nyakitin hati Mama. Hah? Belum cukup. Edo, tolong hentikan semuanya. Hentikan. Jangan kamu berbuat nekat lagi. Lakukan semua ini demi Mama, Do.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pi. Anak papi udah di sini. Tumben, kamu pulang lebih awal.
Daripada Papi, gimana hari ini di kantor? Baik-baik aja kok, Pi. Nggak ada kasus yang mesti Alena tanganin. Jadi Alena bisa pulang cepat. Papi gimana? Ya.
Seperti kamu lihat, Papi sehat walafiat kan? Papi masuk dulu ya. Papi. Benar. Benar apanya, sayang? Benar, Papi sehat-sehat aja. Kamu kok nanya
Seperti itu sih? Memangnya kenapa? Karena Alena merasa ada yang Papi sembunyiin dari Alena. Maksud kamu? Sebenarnya apa sih yang
Pi? Papi itu sebenarnya sakit apa?
Nggak mau Eyang mengetahui hal ini, ya udah, Alena akan merahasiakan hal ini dari Eyang. Tapi Alena mohon, Pi,
Kamu ini kenapa sih?
Papi ini sehat.
Atau kamu memang benar-benar ingin papi sakit?
Oke, kalau papi nggak mau ngasih tahu.
Alena nggak apa-apa.
Alena akan cari tahu sendiri kok kebenarannya.
Dan sekaligus Alena akan tahu.
Kalau sebenarnya papi itu sakit apa.
Mil, kalau emang ternyata benar akulah ayah dari anak kamu.
Apa kamu nggak merasa bersalah?
Apa suatu hari nanti anak kamu gak akan marahin kamu dan gak akan menyalahi kamu?
Kamu belum tidur, Mila?
Sebenarnya, Mila masih memikirkan kejadian tadi.
Ucapan Edo tadi ada benarnya juga, Kak.
Bagaimana kalau nanti Kava sudah besar?
Terus Kava menanyakan soal ayah kandungnya sama Mila.
Pasti Kava akan menyalahkan Kamila, Kak.
Kava akan benci sama Mila karena Mila sudah memisahkan Kava dari ayah kandungnya.
Tapi saat-saat itu akan datang juga, Kak.
Permasalahan ini gak akan ada ujungnya, Kak.
Masalah ini harus.
Kita sendiri yang menyelesaikannya.
Kamila nggak sanggup berbohong selamanya sama Kava, Kak.
Atau sekarang juga kita harus jujur sama Tante Ambar.
Kita menceritakan sama Tante Ambar yang sebenarnya, Kak.
Mila jadi takut sekarang, Kak.
Mila takut melaksanakan pernikahan sama Kak Fadil.
Mila takut kalau kebohongan ini terbongkar.
Tante Ambar akan semakin meledak.
Mila, dengerin aku.
Nggak ada yang berbohong di sini, Mila.
Kamu pernah berusaha jujur sama Mama.
Jadi nggak ada yang berbohong, Mila.
Jangan lagi kita membahas soal ini, Mila.
Aku kan pernah tanya ke kamu.
Apa kamu menyesal memilih aku sebagai ayahnya Kava?
Dan apakah
Kamu gak akan berubah pikiran, Mila.
Saat itu kamu jawabkan.
Kalau kamu nggak menyesal.
Kalau kamu gak akan berubah pikiran.
Kalau kamu mau tahu.
Siapa yang paling kecewa saat ini?
Itu adalah aku, Mila.
Aku kecewa karena kamu nekat tanda tangan surat kuasa dari Edo.
Secara nggak langsung itu berarti.
Kamu udah berubah pikiran sama aku, Mila.

udah lah mila
Nggak usah dibahas lagi.
Sekarang kamu istirahat.
Aku juga mau istirahat.
Ini suratnya.
Maafin Mila, Kak Fadil. Maafin Mila.
Mila, Kak. Mila, aku tahu.
Ini dilema besar buat kamu.
Dan ini juga dilema besar buat aku, Mila.
Tapi kamu harus tahu.
Kita udah melangkah, Mila.
Cincin ini udah melingkar di jari kita, Mila.
Jadi yakinlah, Mila.
Kalau kita menjalani semuanya dengan baik.
Semuanya pasti akan baik-baik aja.
Saya nggak berhasil mendapatkan tanda tangan pada surat kuasa dari ibu si bayi.
Ya kalau gitu kita tidak bisa mengeluarkan data itu, Mas.
Emangnya ada cara lain apa, Dok?
Nggak ada, Mas.
Tangan dari ibu sang bayi itu sangat penting.
Selain sampel darah si bayi.
Terus saya mesti melakukan apa, dok?
Kalau saya minta sampel darah itu, saya pasti nggak akan diberikan.
Dan bayi itu masih sangat kecil, dok.
Dia lahir prematur, saya nggak mungkin bisa memaksakannya.
Tolong dok, ini sangat penting sekali dok.
Saya butuh banget datanya, dok.
Atau kurang jumlahnya?
Saya bisa menuliskan tanda cek.
Dan berapa dokter pun minta, saya akan berikan.
Yang penting saya bisa menggunakan data dari janin Kamila untuk membandingkan dengan hasil tes DNA.
Kami lembaga independen.
Yang sangat terpercaya.
Kami tidak bisa menerima sogokan dari apa pun dan dalam bentuk apa pun.
Terus saya mesti melakukan apa, dok?
Kalau saya minta sampel darah itu, saya nggak akan diberikan.
Dan bayi itu masih sangat kecil, dok.
Dia lahir prematur.
Dan saya nggak mungkin bisa memaksakannya.
Tidak hanya dari sampel darah, Mas.
Maksud dokter apaan?
Tes DNA juga bisa dilakukan dari sampel rambut dan kuku.
Dari rambut dan kuku juga bisa.
Kalau dengan rambut dan kuku itu akan memudahkan saya.
terima kasih dok
terima kasih dok
kalau dengan itu
saya akan menjaga kesehatan saya
Satu.
ini adalah cara yang terakhir
Gue harus bisa dapetin rambut Kava.
Tapi gimana caranya?
Selama ada Tante Ambar dan Taufan di rumah itu.
Gue nggak bisa masuk ke sana.
Ternyata majalahnya ada di sini.
Kalau naruh. Ini Ya ampun, Edo, kamu kok ke sini nggak bilang-bilang sih?
rumah ada orang gak
Gak apa-apa, cuma tanya aja.
Ya barusan sih Tante Ambar sama Mariana nganterin Taufan fisioterapi.
syukurlah kalau kayak gitu
Aku pengen banget ketemu sama Kava. Aku kangen banget sama dia.
Edo, udah jangan macem-macem ya. Kamu inget tuh mama kamu di rumah.
Kamu mau dia pingsan lagi ya?
Tapi aku cuma ketemu sebentar doang kok, Di. Sebentar aja.
Edo, udah dong, jangan cari masalah.
Kalau sampai Tante Ambar tahu, terus dia laporin kamu ke kantor polisi.
Terus kamu di penjara lagi, emang kamu mau?
Tapi kan tadi kamu bilang katanya di rumah nggak ada orang.
Iya, tapi di kamar itu ada perawatnya, Do. Dan dia bisa laporin ke Tante Ambar.
Di, aku cuma ketemu sebentar aja.
Aku cuma lihat dia, habis itu aku langsung keluar lagi.